Dan saat ini kami telah terhubung dengan produser lapangan Nadia Laras di kawasan Kampung Melayu, Jakarta.
Selamat siang Nadia, bagaimana dengan kondisi banjir di kawasan Kampung Melayu saat ini?
Ya, selamat siang Anissa.
Betul sekali, saat ini saya sedang berada di kawasan Kampung Melayu.
Tepatnya di Jalan Kebon Pala 2.
Begitu bisa dilihat di sini kondisi air sudah mencapai 125 cm, artinya 1 meter lebih begitu.
Dan adapun wilayah yang terdampak banjir di Jalan Kebon Pala 2 ini adalah sebanyak 5 RT dan 2 RW.
Di antaranya ialah RT 12, 13 di RW 4, kemudian RT 10, 11, 6 di RW 5.
Dan adapun.
Banjir ini memang disebabkan karena hujan deras mengguyur wilayah ini dari semalam.
Air masuk mulai pukul 10 malam dan mencapai puncaknya pada tadi pagi.
Yakni sekitar pukul 7 sampai 8 pagi.
Di mana pada jam 7 atau 8 pagi kita menerima kabar bahwa debit air di pintu Katulampa.
Di pintu air Katulampa begitu mengalami kenaikan dan mencapai.
Cm, yakni ditetapkan sebagai siaga 1.
Dan memang dampak dari kenaikan itu berdampak ke sejumlah wilayah di Jakarta.
Salah satunya ialah wilayah Kampung Melayu, tempat saya berdiri sekarang ini.
Dan memang akibat dari naiknya debit air atau kedatangan banjir ini.
Warga memang sudah mulai mengungsikan barang-barangnya begitu.
Namun tadi saya sempat mengobrol dengan Ketua RT 5.
Di sini ia menyatakan bahwa warga di sini memang sedikit enggan untuk keluar rumah begitu.
Mereka memilih untuk menetap di lantai 2 rumah mereka dan membawa barang-barang mereka ke lantai 2 seperti itu.
Dan ada pun lansia dan juga balita yang tinggal di daerah yang terdampak banjir memang sudah diungsikan.
Adapun pengungsian yang telah disediakan ialah di SD Kampung Melayu 01 pagi dan SD Kampung Melayu 02.
Dan juga puskesmas di kelurahan ini diperkirakan akan terus dibuka selama 24 jam.
Menunggu hingga air surut, hingga warga di sini memang bisa dipastikan bisa mendapatkan bantuan kesehatan secepatnya seperti itu.
Dan untuk listrik sendiri bisa kami kabarkan di sini listrik di sini belum dimatikan.
Karena biasanya listrik dimatikan jika ketinggian sudah mencapai 2 meter.
Dan karena ketinggian masih
Di angka 125 cm dan semoga ini memang surut begitu ya. Jadi listrik di sini memang masih menyala.
Baik, Laras, Nadia, kita akan bergabung kembali dengan Anda.
Tahan dulu di lokasi Anda berada karena kami akan segera bergabung ke pintu air Manggarai.
Di mana Anies Baswedan sedang meninjau lokasi.
Ini yang kita lihat bersama di layar televisi Anda bahwa Gubernur Anies Baswedan sedang meninjau pintu air Manggarai.
Terkait dengan banjir yang mengancam Jakarta pada sore hari ini?
Nampaknya jika kita lihat dari beberapa rekan media di lokasi di pintu air Manggarai.
Nampaknya juga sudah ada di lokasi.
Ini artinya bahwa isu banjir Jakarta juga menjadi perhatian berbagai media.
Termasuk media asing.
Yang dapat kita lihat bersama sudah hadir di lokasi bersama dengan
Anies Baswedan yang sedang meninjau lokasi pintu air Manggarai pada sore hari ini.
Banjir sendiri terjadi karena adanya hujan deras yang memang terus mengguyur kota Jakarta.
Dan juga sekitarnya sejak akhir pekan kemarin. Dan hingga hari ini memang sudah terlihat jika tadi.
Kita lihat rekan CNN Indonesia Nadia Laras juga sudah meninjau lokasi di Kampung Melayu.
Di mana banjir juga sudah terlihat di lokasi tersebut. Dan kali ini kita sedang bersama-sama.
Melihat kondisi di pintu air Manggarai. Dan dari pengamatan kami, jika kita lihat bersama pada video
Di pintu air Manggarai.
Anies Baswedan nampaknya tidak didampingi oleh Wakil Gubernur Sandiaga Uno pada hari
Ini yang dapat kami sampaikan bahwa saat ini sejumlah media asing juga turut meliput banjir.
Jakarta yang memang diperkirakan akan sudah terjadi dan akan semakin meningkat pada sore hari nanti.
Dari informasi terbaru yang kami dapatkan, ketinggian Bendung Katulampa sudah mulai menurun.
Menjadi 230 cm meskipun statusnya masih menjadi status siaga 3 hingga saat ini. Jika kita mengingat
Sebelumnya bahwa status siaga 1 pada pagi hari tadi sudah ditetapkan di Bendung Katulampa dan hingga
Saat ini ketinggian mencapai 230 cm.
Yang artinya ketinggian.
Telah sedikit menurun dan.
Status siaga pun sudah menjadi status.
Dan kini kita akan terhubung.
Kembali bersama dengan Nadia Laras.
Silakan Nadia dengan laporan Anda.
Nadia, dapatkah Anda mendengar kami di studio? Ya, baik, terima kasih Anissa.
Memang tadi laporan saya terputus.
Ya, laporan tadi terputus.
Di masalah listrik begitu ya.
Memang PLN sampai saat ini belum.
Hubungan atau jalur listrik.
Di wilayah Kebon Pala II ini.
Dikarenakan ketinggian air memang.
Aman begitu karena.
Biasanya PLN mematikan listrik.
Di wilayah ini, di wilayah yang terdampak.
Banjir, yakni jika sudah mencapai.
Meter. Namun di sini memang.
Air sudah cukup tinggi di.
Dan kita harapkan ini turun.
Tadi saya juga sempat mendengar bahwasannya ada.
Update terbaru dari Katulampa.
Begitu ya, siaga 1 sudah.
Berganti menjadi siaga 3.
Kita doakan saja semoga memang.
Debit air akan semakin turun dan.
Warga di Kampung Melayu bisa kembali.
Membersihkan rumahnya dan kembali ke rumah.
Dari pengungsiannya di SD Kampung Melayu 01.
Dan juga 02.
Baik, terima kasih Nadia Laras.
Kami akan terus tunggu perkembangannya.
Masih akan kembali, tetaplah bersama kami.